Bayar sate pakai uang yang baru 75.000.
Tapi ibu ini nggak mau nerima, katanya ini uang nggak bisa dipakai.
Video pedagang menolak uang Rp75.000 yang baru viral beberapa waktu lalu.
Pedagang mengaku belum familiar dengan pecahan uang terbatas yang dikeluarkan pada peringatan 17 Agustus tahun lalu itu.
Halo pemirsa, sudah ada yang punya uang Rp75.000 ini?
Ini adalah uang khusus, yakni uang peringatan kemerdekaan.
Republik Indonesia yang ke-75 dan dikeluarkan oleh Bank Indonesia pada tahun 2020 kemarin.
Sempat viral di sosial media ada salah satu pedagang yang menolak untuk dibayarkan dengan uang Rp75.000 ini.
Walaupun BI sudah menyatakan bahwa ini bisa digunakan sebagai alat pembayaran yang sah.
Giliran saya yang mencoba berbelanja, apakah diterima atau malah ditolak? Kita akan coba.
Pertama, kami mencoba membelanjakan uang 75.000 di salah satu kedai kopi.
Di kawasan Jakarta Selatan.
Sang barista merangkap kasir sempat bingung saat kami menyodorkan uang.
Tapi pembayaran kami diterima. Saya cash aja ya, Mas.
Mas, kalau aku bayar pakai ini bisa nggak yang di sini?
tapi sudah pernah ada yang bayar pakai tujuh puluh lima belum di sini
Lalu kami lanjut ke tempat makan siang.
Kopi sama air putih botol.
Jadi totalnya 24.
75-an. Oh, bisa nih kebetulan aku lagi nyari.
Udah mau nukar?
Ini juga susah, Bang.
Oh, berarti bisa bayar di sini.
Ya udah aku bayar pakai ini ya.
Jadi kembalinya 51.000. 51.
Emang mau nyari?
Oh, tapi misalkan nanti ini kan udah ada satu nih.
Dipakai buat belanja lagi dong?
Ini kan limited edition, Bang. Aku simpen dulu.
agus iman dulu
Belum tentu ntar aku dapat lagi.
Nyari beneran?
Sang pemilik rumah makan justru menyambut baik pembayaran dengan pecahan Rp75.000.
Dan berniat menyimpan uangnya untuk koleksi pribadi.
Bu, sama ini.
Gue kalau bayar pakai ini bisa?
Lanjut berbelanja ke toko kelontong.
Itu sama pembayaran?
Namun di toko ini sang pemilik toko bingung saat kami akan membayar dengan uang 75.000 baru.
Dan akhirnya memilih menolak dan meminta kami membayar dengan pecahan rupiah lainnya.
Sama aja gocapan salah tadi.
Oh iya, belum ini.
Ini kan sama.
Gocapan aja.
Uang peringatan kemerdekaan 75 tahun Republik Indonesia telah dinyatakan sebagai alat pembayaran yang sah di seluruh wilayah NKRI.
Hal ini tertuang dalam Peraturan Bank Indonesia Nomor 22/11/PBI.
Uang rupiah khusus.
Uang ini menjadi simbol tekad dan optimisme menyongsong bangsa gemilang.
Bagi yang menolak pembayaran dengan uang nominal 75.000 dapat dikenakan sanksi berupa pidana dan denda.
Seperti dikutip dari Detikcom, per 7 Mei 2021, realisasi penukaran uang Rp75.000 tercatat 65,8 juta.
Lembar atau 87,8% dari total 75 juta lembar yang dicetak.
Artinya, masih ada sekitar 9,2 juta lembar UPK yang dapat ditukar oleh masyarakat.
Untuk menukarkan uang baru pecahan 75.000.
Masyarakat bisa mengunjungi loket-loket di kantor cabang perbankan yang bekerja sama dengan Bank Indonesia.
Rian Fernando, Dwi Agung, Jakarta.